Surat Presiden terkait dua nama usulan Presiden Joko Widodo tersebut telah diterima oleh pimpinan DPR.
Dan kini menunggu hasil rapat pimpinan untuk selanjutnya dilakukan uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 3 DPR.
Nama pertama yang diusulkan adalah seorang jaksa senior, Johanis Tanak.
Yang pernah menjabat sebagai Kepala Kejaksaan Tinggi Sulawesi Tenggara pada tahun 2016 lalu.
Kemudian duduk sebagai Direktur Tata Usaha Negara pada Jaksa Agung Muda Perdata dan Tata Usaha Negara di tahun 2019 lalu.
Saat mengikuti proses calon pimpinan KPK 2019.
Yang kedua adalah I Nyoman Wara yang saat ini menjabat sebagai Inspektur Utama Badan Pemeriksa Keuangan.
Ia memiliki sederet pengalaman sebagai auditor berbagai lembaga pemerintahan.
Keduanya pernah mengikuti seleksi calon pimpinan KPK pada tahun 2019 lalu.
Meski pada akhirnya tak terpilih dengan perolehan 0 suara.
Menanggapi hal tersebut, anggota Komisi 3 DPR Arsul Sani menyebutkan,
Bahwa meski tak menjadi populer pada seleksi Capim KPK 2019 lalu, Karena kami punya keyakinan ada calon.
Pihaknya akan segera melakukan fit and proper test kembali untuk memilih salah satu di antara keduanya.
Ya, kan kalau kami dulu tidak memberikan suara.
Karena kami punya keyakinan ada calon lain di antara 10.
Yang baik gitu ya.
Kemudian ada yang mendapatkan suara meskipun kecil sehingga kan tidak terpilih gitu ya.
Nah, jadi tentu kalau yang dulu itu ya, dulu itu ya.
Karena kami punya keyakinan ada calon yang lebih baik.
Tapi kalau sekarang kan dua-duanya nol.
Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia, Boyamin Saiman.
Menyebut bahwa dua kandidat ini adalah.
Sosok yang kompeten untuk duduk di kursi lembaga anti rasuah.
Meski dalam seleksi Capim 2019 lalu tak mendapatkan suara.
Ia berharap DPR segera melaksanakan proses penggantian kursi pimpinan KPK dalam waktu dekat.
Saya mendukung DPR segera memilih calon pimpinan KPK pengganti Bu Lili.
Dari dua orang yang diusulkan Presiden.
Yaitu Pak Nyoman Wara dan juga Pak Yohanes Tanak.
Saya menganggap cukup berbobot.
Meskipun dalam pemilihan DPR kemarin hanya 0 suara.
Komisi 3 DPR dan MAKI berharap bahwa isu dugaan gratifikasi
Yang dilakukan oleh Lili Pintauli Siregar semasa ia menjabat.
Tak terjadi lagi setelah proses pergantian berlangsung.